Sekarang ini keluarganya Diandra udah ngelapor lu ke polisi supaya lu bisa ditangkap.
Ya Tuhan, aku harus menyelesaikan masalah ini sebelum terlambat.
Satu-satunya cara adalah mencari tahu latar belakang keluarga Mbak Mita.
Siapa tahu ada yang bisa dihubungi.
Dengan begitu akan ada orang.
Seberapa besar usaha kamu untuk menipu saya itu nggak akan berhasil, Julie.
Lebih baik sekarang kamu pergi.
Pokoknya lu tenang aja.
Gua jamin semua beres.
Lo sekalian nggak mau pesen nih?
Gue meluncur sekarang.
Sebentar lagi perempuan gak penting itu bakal pergi dari kehidupan gue.
Daripada pusing mikirin Mita.
Mendingan nonton film aja deh.
Kali punya film apa ya?
Film apaan ya?
Kok gue gak pernah lihat?
Di mana diduga merupakan tempat transaksi narkoba artis terkenal berinisial NN. Para polisi sudah berhasil.
Itu kan Mita.
Mau ke tempatnya Kak Vino yang dulu.
Kamu tuh sadar gak sih?
Papa lagi tidak sehat.
Dan sekarang kondisi kakak kamu seperti ini.
Siapa tahu keluarga Mita masih tinggal di sana.
Kamu tuh sadar nggak sih?
Kamu pikir kenapa? Sekarang kakak kamu seperti ini kondisinya karena siapa?
Kamu pikir selama ini kita kena musibah secara beruntun karena siapa?
Ya gara-gara perempuan sialan itu.
Sadar dong kamu.
Tapi bukan begitu juga, Ma.
Papa kondisinya semakin jelek tuh karena.
Mita dan nikahin Vino.
Kalau kita ketemu Mita, kondisi papa itu akan baik.
Percaya deh, Ma.
Mama nggak mau tahu apa pun alasannya.
Kamu tidak pergi.
Kamu di sini.
Kamu tetap di sini sama Mama.
Di, kenapa Di?
Panggil dokter, Mil, sekarang.
Iya, Mas, sebentar.
Sabar ya, Di, udah dipanggilin dokter.
Sekarang ini keluarganya Diandra udah ngelapor lu ke polisi supaya lu bisa ditangkap.
Aku harus menyelesaikan masalah ini sebelum terlambat.
Satu-satunya cara adalah mencari tahu latar belakang keluarga Mbak Mita.
Siapa tahu ada yang bisa dihubungi.
Dengan begitu akan ada orang yang bisa menguatkan fakta kalau Vino memang adalah anak Mbak Mita dan Mas Arvino.
Permisi, Sus.
Saya sedang mencari informasi tentang korban kecelakaan bis tanggal 18 kemarin.
Bisa dibantu, Sus?
Tunggu sebentar ya, Pak.
Nggak ada di sini.
Makasih ya, Suster.
Saya mau menanyakan wanita yang bernama Mita.
Wanita yang saya maksud yang ini, Pak.
Namanya Dika. Jadi Mita ditipu dan dijual sama Dika ini dulunya.

Jangan Mita kabur dari rumah karena takut sama Dika itu. Demi Vino.
Ya Tuhan, tolong beri kemudahan jalanku.
Lu tuh mau kabur lagi ya?
Gue udah suruh lu ke apartemen gue, ya.
Maaf, Mbah. Tadi saya kebetulan ketemu tetangga kampung dan katanya di kampung saya lagi ada wabah penyakit.
Makanya saya khawatir dan saya takut saudara saya pada sakit.
Ini saat yang tepat untuk bertindak.
Ya, siapa yang larang?
Itu kan hak lo.
Makasih ya, Mbak.
Makasih Mbak udah ngizinin aku pulang kampung.
Nggak perlu repot-repot.
Cukup berdiri dengan manis di jalanan.
Menunggu yang akan nabrak lo.
Hah, akhirnya rencana gue berhasil.
Syukurlah rencanaku berhasil.
Makasih ya Tuhan.

sampai jumpa di video selanjutnya